Ternyata selain bisa jalan-jalan ke kampung Instagramable tadi, ada juga nih cara unik yang bisa dilakukan selepas pulang kerja.
Pas sekali apalagi untuk Anda yang senang gambar ya.
Tinggal bawa buku sketsa dan alat tulis, kita sudah bisa bergabung bersama komunitas yang satu ini.
Bagaimana keseruannya? Ini liputannya untuk Anda.
Tak ingin terjebak dengan rutinitas kerja yang monoton,
Abi kerap meluangkan waktu bersama teman-temannya yang memiliki minat yang sama.
Berbekal media lukis, Abi yang merupakan karyawan perusahaan telekomunikasi itu bisa melakoni lagi hobi lamanya selepas pulang kantor.
Kerjaan kan udah dari jam 8 sampai jam 5 itu udah stres tuh.
Ada aja yang pengen unek-unek atau pengen gambar tapi nggak sendirian gitu.
Komunitas SPK lewat Instagram, langsung coba join.
Ya udah datang aja.
Ya udah, ternyata asik-asik orangnya.
Ya, pulang kerja tak hanya menjadi waktu berkumpulnya anak-anak dari komunitas SKP atau Sketsa Pulang Kerja.
Tapi sekaligus wadah untuk melepas penat bersama.
Dari kafe to kafe, sepekan sekali mereka berkumpul.
Anggotanya pun tak hanya didominasi oleh pekerja seni.
Ya, siapa saja.
Bisa bergabung untuk sekadar menumpahkan imajinasi dalam coret-coret atau gambar dengan tema bebas.
Tergantung sih, kadang ada yang bertema, kadang ada yang enggak.
Kalau saya sih lebih milihnya yang enggak.
Karena kalau misalkan dipatok sama tema, takutnya malah jadi tekanan.
Karena kan kalau misalkan kayak saya pribadi kan saya kerja ilustrator gitu ya.
Kayak saya kerja menggambar dengan sesuai tema gitu kan.
Terus pulang kerja main dengan.
Dengan melakukan hal itu lagi kayak kerja lagi gitu.
Jadi saya mending ya udah gambar bebas aja gitu, terserah gitu.
Jadi nggak usah pakai mikir mau nggak gambar juga nggak apa-apa.
Ya ngumpul-ngumpul itu networking sih sebenarnya sih.
Intinya sih itu sih.
Ya, mendapatkan teman-teman baru, networking segala macem, kayak.
Ada juga kayak temen-temen yang non seni yang awalnya gambarnya biasa aja sekarang jadi bagus gitu.
Jadi banyak.
Banyak tahu macam-macam segala macam lah gitu lah. Jadi.
Komunitas yang embrionya digagas dari Bandung ini telah meluas hingga Surabaya, Yogyakarta, Depok, Bekasi, dan Jakarta.
Tak hanya berbagi ilmu, kegiatan ini bisa menjadi oase untuk kembali memacu semangat kerja para anggotanya.
Nah, jika ingin bergabung, cek jadwal mereka minggu depan ya.